Bank Indonesia terus menstabilkan nilai tukar rupiah yang anjlok terhadap dolar Amerika.
Akibat isyarat kenaikan suku bunga acuan Bank Sentral Amerika Serikat.
BI mengklaim stabilitas nilai tukar rupiah dinilai masih terkendali.
Deputi Gubernur Bank Indonesia mengatakan, nilai tukar rupiah idealnya berada pada angka 13.200 sampai 13.300.
Pelemahan nilai tukar rupiah hingga 13.700 dinilai telah overshot.
Selain itu, neraca pembayaran terkendali dan defisit APBN pada angka sehat.
Ya, waktu Februari lakukan adjustment terhadap ekspektasi mereka bahwa tadinya diperkirakan naik dua kali menjadi naik tiga kali gitu ya. Terus pada waktu kemarin dulu pidatonya Gubernur Bank Sentral yang baru, Fed Governor yang baru, itu juga market melakukan adjustment gitu bahwa kemungkinan besar memang naik tiga kali itu confirm gitu ya.
Jadi itu yang terjadi di pasar.
Tapi Bank Indonesia selalu ada di pasar pada saat ada fluktuasi.
Jadi kita ada hadir di pasar valuta asing.
Kita ada hadir juga di pasar SBN.
Untuk lakukan stabilisasi.
Bank Indonesia menilai pelemahan nilai tukar rupiah terhadap dolar Amerika.
Terjadi bukan karena faktor domestik.
Melainkan respon global.
Namun stabilitas nilai tukar rupiah dinilai masih sepenuhnya terkendali.
Kepala Departemen Pengelolaan Moneter Bank Indonesia,
Dodi Zulverdi mengatakan hal ini sudah terprediksi.
Sebagai dampak lanjutan dari koreksi harga saham.
Dan obligasi di pasar keuangan internasional sejak Januari lalu.
Ditambah lagi pidato Gubernur The Fed.
Jerome Powell yang mengatakan adanya perbaikan data-data ekonomi Amerika Serikat.
Yang akhirnya memicu ekspektasi kenaikan bunga Amerika Serikat lebih cepat.